Pelaku penghinaan terhadap Wakil Presiden Ma'ruf Amin melalui akun Facebooknya berbuntut panjang.
Selain harus berurusan dengan hukum, pelaku berinisial SM juga dicopot dari jabatannya.
Sebagai Ketua Majelis Ulama Indonesia, Kecamatan Sei Tualang Raso, Tanjung Balai, Sumatera Utara.
Pencopotan tersebut dilakukan seusai MUI Kota Tanjung Balai menggelar rapat.
Dalam putusannya, MUI Kota Tanjung Balai mengumumkan pencopotan SM.
Pencopotan tersebut resmi diumumkan oleh MUI Kota Tanjung Balai pada Jumat pagi.
MUI menyayangkan perilaku dari SM.
SM diketahui mengunggah konten bernada penghinaan kepada Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Ia menyandingkan foto Wapres dengan bintang porno Jepang Shigeo Tokuda.
Selain menjabat sebagai Ketua MUI Kecamatan Sei Tualang Raso,
SM juga tercatat sebagai ketua panitia pemilihan kecamatan di Tanjung Balai.
Kami pada hari ini menetapkan untuk memberhentikan.
Artinya mengambil sikap pemberhentian tentang Ketua MUI Kecamatan Sungai Raso.
Namun kiranya menunggu.
Ataupun berdasarkan dengan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga yang ada di MUI.